Muslimat Nahdlatul Ulama Cabang Jakarta Utara menyatakan dukungannya kepada pasangan calon nomor urut 3 Anies Baswedan Sandiaga Uno.
Dengan semakin banyaknya dukungan Ormas Islam kepada dirinya, Anies yakin akan keluar sebagai pemenang pada 19 April 2017.
Ratusan kader Muslimat Nahdlatul Ulama bertemu dengan Anies Baswedan Sabtu pagi di RT 2 RW 7 Kebon Bawang, Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Kader Muslimat NU menegaskan alasan mendukung Anies Baswedan karena ingin Jakarta dipimpin oleh gubernur Muslim.
Muslimat NU Jakarta Utara menjanjikan mampu menyumbang 404 ribu suara kepada Anies Baswedan.
Atas dukungan tersebut, Anies Baswedan yakin mampu mengalahkan Basuki Cahayapurnama.
Anies pun optimistis suara basis utama pendukung AHY akan mengalir kepada dirinya karena mayoritas warga Jakarta menginginkan gubernur baru.
Namun Anies juga mengingatkan untuk mewaspadai potensi kecurangan saat pilkada digelar.
Anies meminta kepada relawannya untuk sama-sama menjaga Pilkada Jakarta berlangsung jujur,

Bagi kami, pilkada ini harus memenuhi tiga syarat.
Yang kedua adil.
Pemerintah tidak berpihak.
Aparat tidak berpihak.
Yang ketiga demokratis.
Demokratis itu artinya yang berhak memilih diberi kesempatan, yang tidak berhak memilih jangan ikut-ikut.
Jangan pada bikin KTP, jangan pada nambah penduduk Jakarta hanya karena mau ikut pilkada.
Itu jujur, adil, demokratis.